Saudara, Senin siang kemarin matahari tepat berada di atas Ka'bah Mekah, Arab Saudi.
Ini membuat bayangan semua benda di permukaan bumi mengarah ke Ka'bah.
Fenomena ini menjadi saat terbaik meluruskan arah kiblat bagi umat muslim di seluruh dunia, termasuk di Indonesia.
Siang ini merupakan momen di mana matahari tepat berada di atas Ka'bah atau dikenal juga dengan Rasdul Kiblat.
Momen ini biasanya digunakan oleh masyarakat untuk menentukan arah kiblat agar lebih akurat.
Matahari di atas Ka'bah atau Istiwa Azam sama dengan fenomena kulminasi matahari.
Di Indonesia, serupa dengan peristiwa matahari di atas garis khatulistiwa.
Peristiwa ini terjadi sesaat jelang sholat zuhur hari Senin kemarin, sekitar pukul 12 lewat 18 menit waktu Arab Saudi.
Karena matahari tepat berada di atas Ka'bah, maka bayangan Ka'bah hilang sesaat.
Sementara bagi masyarakat di luar Mekah, bayangan benda terlihat seperti biasa.
Pada saat ini, semua bayangan di muka bumi yang mengalami siang mengarah ke Mekah.
Maka fenomena ini jadi waktu yang tepat untuk meluruskan arah kiblat atau rosdul kiblat.
Fenomena Rasdul Kiblat atau matahari tepat berada di atas kiblat terjadi pada tanggal 27 dan 28.
Di Indonesia, matahari berada di atas Ka'bah terjadi pada pukul 16.18 menit waktu Indonesia Barat.
Momen ini juga dimanfaatkan oleh Kementerian Agama mengajak masyarakat untuk meluruskan kiblat.
Imron Fahim, Kompas TV Mekah, Arab Saudi.